Terkait dengan kasus dugaan korupsi Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf.
Sejumlah warga Aceh mengaku setuju pelaku korupsi di Aceh dihukum sesuai dengan hukum syariat Islam.
Sebelumnya muncul polemik baru di tengah masyarakat karena belum disusunnya aturan tentang kasus korupsi.
Dalam hukum syariat Islam yang diterapkan di provinsi ini.
Sejumlah warga Aceh mengaku setuju pelaku korupsi di Aceh dihukum menggunakan hukum syariat Islam.
Hal itu dianggap bagian dari penerapan hukum syariat Islam secara kafah atau menyeluruh.
Sebagaimana yang kerap digaungkan di Aceh.

Saat ini KPK telah menetapkan 4 tersangka dalam kasus tersebut.
Mereka adalah Gubernur Aceh Irwandi Yusuf, Bupati Bener Meriah Ahmadi, serta ajudan Irwandi, Henry Yuzal, dan Syaiful Bahri.
Ibnu Hazar, Banda Aceh.